Antoni, untuk hari ini pelajaran kamu cukup. 1 jam lagi, dokter. 1 jam ya. Tapi kamu latihan sudah dari
Lagi, Antoni? Saya bayar berapapun.
Biayanya saya sanggup bayar, dokter. Saya bukan mempermasalahkan uang. Tapi kalau kamu
Overtraining, bisa-bisa otot-otot tubuh kamu jadi cedera.
Antoni, sebaiknya kamu latihan sesuai jadwal yang saya udah kasih. Dokter, saya udah latihan sesuai jadwal dari dokter.
Sama sekali kan kalau saya nggak menambah porsi latihan saya.
Sendiri. Kapan saya
Bisa jalan. Tapi hari ini latihan kamu udah berlebihan. Sebaiknya kamu
hantu kenapa sih gak pernah jujur sama aku sekalipun
ken ken tenang dulu ya ken aku bisa jelasin semuanya ke kamu
Salah sangka karena aku selalu menghindar.
Aku akan ketemu dia kalau aku udah bisa jalan. Yang haus, yang haus, yang haus. Saya. Makasih. Makasih. Kamu nggak minum?
Kak, mulai sekarang kakak tinggal di tempat kita aja.
Nggak keberatan apa? Ya enggak dong. Kan rumah kita jadi.
Di sini aja. Aneh. Kenapa sepertinya gue pernah ngalamin saat-saat seperti
Di tengah-tengah mereka. Duh, Mamang jangan bohong dong. Nggak ada masa Amang bohong kan, Non. Selama kerja di sini Amang ntar.
Setiap saya ke sini pasti Antoni nggak mau ketemu sama saya sih, Mang? Hari ini juga Antoni.
Sama dan aku nggak akan nyari kamu lagi. Kalian ini gimana sih? Tadi bilangnya mau bantuin aku latihan. Eh, Ton, lo pikir tadi kita
Ngapain, hah? Kita tuh udah ngebantuin lo, capek-capek keliling.
Udah ngos-ngosan gini, ngap-ngapan, keringetan, pinggang pada sakit.
Semuanya. Jadi lu kira nih kita dari tadi nggak ngebantuin lu ya? Iya, berarti tadi kalian bantunya itu nggak.
Niat, baru sore aja udah nyerah. Aku yang cacat gini masih belum nyerah. Eh, Ton, lu dengerin gue dong. Itu justru pertanda kalau
Gue dan Steven tuh bener-bener ngebantuin.
Dengan semangat juang. Heh. Lu sih nggak ada capek-capeknya, Ton. Nah, gua nih lihat nih, pinggang udah mau patah, tau nggak? Baru.
kenapa kamu tuh gak pernah cerita kalau kamu tuh punya kembaran
Candy. Aduh. Aku nih. Ton, Ton, nggak apa-apa. Iya, aku nggak apa-apa.
alva sudah kabur dari rumah
Antoni. Apa? Ya ampun.
gak pernah punya waktu untuk cerita sama kamu tentang dia
Kenapa bisa jadi begini? Eh, Di, Steve.

Jelasin semua ini. Ken, kamu mau tahu semuanya kan? Ikut aku yuk.
Pasti si Candy marah besar nih, Di. Ih. Ya udah. Katanya kamu mau ngomong sesuatu sama aku. Mau ngomong apa? Ayo dong jelasin ke aku, Anthony. Ken.
Kamu kira aku, itu bukan aku, Ken. Dia orang yang lagi lupa ingatan. Dan dia kembaran aku sendiri. Apa? Kembaran kamu?
Lupa ingatan. Semua orang mengira dia itu aku. Termasuk kamu juga kan mengira dia itu aku.
Sama seperti keluargaku. Kenapa kamu gak pernah cerita sama aku?
Waktu untuk cerita sama kamu tentang dia.